Saling dorong antara buruh dan petugas kepolisian terjadi di depan kantor Dinas Sosial Tenaga Kerja.
Badan Transmigrasi Kabupaten Cirebon, Jawa Barat, Kamis siang. Para buruh mencoba masuk halaman
Kantor dinas namun dihalangi polisi yang menjaga aksi unjuk rasa. Ratusan buruh dari Forum Serikat
Pekerja Metal Indonesia dari beberapa kota di Jawa Barat ini berunjuk rasa setelah ada pemecatan.
Di salah satu perusahaan. Mereka kecewa karena PHK sepihak yang dilakukan perusahaan dinilai tanpa
Melalui mekanisme dan tidak sesuai dengan undang-undang. Para buruh sebelumnya mengaku
Siap untuk dirumahkan dan memaklumi kondisi pandemi COVID-19 yang terjadi. Namun buruh
Berharap tidak ada PHK oleh pihak perusahaan. Kami menawarkan kepada perusahaan, silakan dengan
Kondisi COVID seperti ini kami maklumi dan memahami, silakan perusahaan melakukan.
Melakukan efisiensi dengan cara merumahkan. Kita siap, kita memberikan tawaran itu, silakan dirumahkan. Kita
Siap dengan dirumahkan selama 7 bulan. Kita siap sampai kita siap dirumahkan selama 9.
Bulan. Kita siap bahkan dirumahkan sampai dengan tidak diberikan upah. Asal jangan ada PHK. Jadi.
Di Jombang, Jawa Timur, belasan buruh menggelar aksi unjuk rasa di depan kantor Dinas Tenaga
Kerja di Jalan Wahid Hasyim. Mereka menuntut tunjangan hari raya yang
Belum dibayarkan perusahaan hingga saat ini. Mereka meminta dinas terkait untuk menindak.
Perusahaan yang belum membayarkan THR. Dari data gabungan Serikat Buruh Indonesia PT SGS Jombang,
Tercatat ada 42 buruh yang hingga kini belum menerima THR. Para buruh mengaku hingga kini
Belum ada kesepakatan antara buruh dan pihak perusahaan terkait THR. Pasalnya, pembayaran
THR oleh perusahaan dilakukan dengan cara dicicil dan buruh tidak menghendakinya. Sampai hari ini kita
Belum adanya titik temu soal masalah THR yang belum terbayarkan. Menanggapi aksi buruh tersebut, pihak
Dinas Tenaga Kerja akan melakukan pemeriksaan ke pihak perusahaan. Memang ada THR yang belum terbayar.
Saya bilang kalau Omnibus Law itu kan bukan kewenangan kita, terus ada beberapa pelanggaran ketenaga.
Pekerjaan atas aduan tersebut kita sudah menampung dan tentu saja kami harus cross check ke pihak.
Perusahaan. Secara administrasinya.
Nanti kalau sudah cross check baru kita tindak lanjut.
Dinas Tenaga Kerja juga akan menindak perusahaan jika ditemukan pelanggaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.